Dan untuk mengetahui situasi terkini usai penangkapan mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo,
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Reza Siregar.
Selamat siang Reza, apakah saat ini penyidikan masih berlangsung di KPK?
Ya, selamat siang Freddy, terkait dengan informasi terbaru yang kami dapatkan di gedung KPK pada hari ini.
Untuk penyidikan kepada ex-Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo.
Kemarin selesai di pukul 3.30 pagi, di mana tim penyidik KPK melontarkan 25 pertanyaan kepada Syahrul Yasin Limpo.
Namun di pertandingan ke-25 SCL ini mengaku kelelahan sehingga pendidikan harus dihentikan.
Dan untuk pendidikan pada hari ini, untuk informasi yang kami dapatkan dari tim kuasa hukum Syahrul Yassin Limpo.
Yakni Ervin Lubis dan juga Febri Diansyah, bahwa penyidikan akan dilanjutkan pada siang hari.
Namun kami belum mengetahui detail.
Jam pastinya kapan penyidikan akan dilakukan.
Dan nantinya dari tim kuasa hukum Syahrul Yasin Limpo yang akan menemani SYL dalam proses penyidikan.
Masih sama seperti malam sebelumnya, yakni hanya ditemani oleh satu orang tim kuasa hukum saja.
Ini atas nama Arianto.
Di mana kita ketahui KPK ini telah menangkap Syahrul Yassin Limpo semalam pada pukul 18.30.
Di salah satu apartemen di kawasan Barito, Jakarta Selatan.
Di mana ia hadir di gedung KPK.
Ini pada pukul 19.17 dan langsung dibawa ke gedung KPK lantai 2 untuk selanjutnya dilakukan pemeriksaan.
Di mana penangkapan ex Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo ini memang juga tidak.
Ataupun juga di luar dugaan, Freddy, karena memang sebetulnya hari ini ada surat pemanggilan dari KPK.
Terhadap Menteri Syahrul Yassin Limpo untuk nantinya dimintai keterangan pada Jumat siang.
Tim kuasa hukum juga telah mengkonfirmasi kepada tim penyidik KPK bahwa nantinya.
Menteri ataupun ex-Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo akan hadir pada hari ini.
Namun kemarin ditangkap oleh KPK.
Dan memang pihak dari KPK sendiri mengatakan penangkapan ini dilakukan karena alasan tertentu.
Yang pertama adalah takut bahwa nantinya SL akan melarikan diri.
Dan yang kedua adalah takut bahwa nantinya SCL akan menghilangkan bukti-bukti dalam kasus perkara yang menjerat.
Dan juga dua rekan lainnya di Kementerian Pertanian.
Yakni kasus korupsi di Kementerian Pertanian pada tahun 2012.
Kemarin Ali Fikri, Kepala Bagian Pemberitaan KPK juga mengatakan bahwa
Penangkapan Syahrul Yassin Limpo ini masih sesuai dengan dasar hukum.
Ataupun sesuai dengan hukum ketentuan yang berlaku.
Dikarenakan walaupun ada surat pemanggilan pada Jumat hari ini.
Namun kemarin pada hari Rabu 11 Oktober 2022.
Sebetulnya KPK juga telah memanggil Syahrul Yassin Limpo.
Namun SYL ini mangkir dikarenakan harus menjenguk ibunya yang sedang sakit di Makassar, Sulawesi Selatan.
Satu hari setelah hari tersebut, Syahrul Yassin Limpo ini diketahui sudah tiba di Jakarta.
Dan KPK ini menunggu kehadiran SYL hingga sore kemarin.
Namun tidak kunjung tiba.
Dan selanjutnya pada maghrib kemarin pada pukul 18.30 akhirnya dilakukan penjemputan.
Oleh tim penyidik KPK terhadap Syahrul Yassin Limpo.
Dan sementara itu, Freddy, pihak Nasdem juga telah mengkonfirmasi.
Ataupun memberikan keterangan terkait dengan penangkapan yang dilakukan oleh KPK terhadap SYL semalam.
Di mana Syahroni selaku Bendahara Umum Partai Nasdem ini mengatakan bahwa penangkapan yang dilakukan kepada SYL ini.
Dipertanyakan begitu mengapa harus dilakukan oleh tim penyidik KPK.
Padahal SEL sudah berjanji akan kooperatif dengan penyidik KPK.
Di mana nanti akan dimintai keterangan sebagai saksi dalam kasus yang menjeratnya ini.
Dan pihak Nasdem juga mengatakan bahwa nantinya untuk bantuan hukum akan diinformasikan terlebih dahulu.
Akan didiskusikan kembali terhadap Ketua Umum Partai Nasdem yakni Surya Paloh.
Apakah akan dibantu oleh Partai Nasdem ataupun tidak.
Kemarin juga Sahroni juga telah menyampaikan beberapa informasi terkait dengan adanya dugaan aliran uang.
Yang masuk ke dalam Partai Nasdem ini memang dikonfirmasi betul oleh Sahroni.
Di mana ada sekitar 20 juta rupiah yang masuk ke dalam fraksi Nasdem.
Namun bukan ke dalam partai dan itu juga peruntukannya untuk bencana alam.
Sementara itu untuk tim kuasa hukum sendiri memang kemarin sempat kesulitan untuk mendampingi Syahrul Yasin Limpo.
Saat dimintai keterangan oleh tim penyidik KPK, Freddy.
Di mana pada kemarin ini tim kuasa hukum hadir pada pukul 8.30 malam.
Dan baru bisa masuk menemani Syahrul Yassin Limpo ini pada pukul 12.30 malam.
Itu pun hanya satu orang yang dapat menemani atas nama Arianto.
Dan hingga saat ini kami juga masih menunggu konfirmasi dari tim kuasa hukum.
Pada jam berapakah mereka nanti akan hadir untuk mendampingi Syahrul Yassin Limpo.
Dan kami juga masih menunggu jam berapakah penyidikan akan kembali dilanjutkan.
Dan apakah nanti Syahrul Yassin Limpo akan langsung ditahan setelah penyidikan selesai dilanjutkan.
Sementara demikian, Freddy.
Ya, tentunya kami menantikan update terbaru dari KPK.
Rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia Reza Siregar, selamat kembali bertugas.